Sebagian warga Purwakarta, Jawa Barat mengandalkan jasa pegadaian untuk memperoleh.
Uang demi mencukupi kebutuhan sehari-hari di tengah dampak ekonomi yang terasa selama
Virus corona mewabah. Mereka umumnya akan menggadaikan harta benda termasuk perhiasan.
Seorang warga mengaku terpaksa menggadaikan perhiasannya untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Karena suaminya dirumahkan oleh pabrik tempatnya bekerja. Dia bilang, bilang Mas, kenapa Bu digadaikan Bu? Ya. Butuh uang. Butuh uang.
Ada pengaruh dari dampak corona ini? Iya, makanya ngegadein. Oh gitu. Suami dirumahin. Dia ngagedein emas.
Terpaksa ya Bu ya?
Nggak kerja.
Enggak, sementara dirumahin dulu. Dirumahin dulu ya. Menurut Kepala Kantor Cabang Pegadaian.